Selasa pagi, penjagaan di sejumlah kantor polisi dan objek vital di Jawa Timur diperketat.
Termasuk Mapolda Jawa Timur, Pelabuhan Tanjung Perak Surabaya, dan Bandara Internasional Juanda Surabaya.
Pasca bom bunuh diri di Mapolresta Surakarta,
Markas Polisi Daerah Jawa Timur langsung memperketat penjagaan.
Satu persatu kendaraan baik roda 4 maupun roda 2 yang akan masuk diperiksa petugas.
Polda Jatim juga menambah jumlah personel lengkap dengan pemeriksaan alat detektor dan senjata api laras panjang.
Petugas juga meminta tamu yang datang wajib menyerahkan kartu identitas di pos penjagaan.
Hari ini memang lebih diperketat karena dengan adanya bom yang meledak di depan SPKT Surakarta, Polres Surakarta.
Ketentuannya apa aja dan yang diperiksa kali ini?
Ketentuan seluruhnya baik R2 maupun R4 tetap kita periksa.
Selain markas kepolisian,
Penjagaan ketat juga dilakukan di beberapa objek vital.
Salah satunya Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Polisi mengerahkan tim anjing pelacak K9 serta memeriksa barang bawaan sejumlah penumpang.
Antisipasi kesiapan mako, kesiapan personil, termasuk di sini ini adalah termasuk tempat yang harus kita amankan.
Kita tadi menurunkan juga K9 memeriksa barang-barang semua penumpang yang turun dan tidak.
Kita temukan satu barang pun yang mencurigakan semua.
Rata-rata hanya pemudi-pemudi.

Sementara di Bandara Internasional Juanda, penjagaan tidak hanya melibatkan polisi.
Tapi juga pasukan khusus dari TNI.
Seluruh titik dijaga ketat termasuk Terminal 1 maupun Terminal 2.
Petugas keamanan juga meningkatkan pengawasan.
Yakni dengan melakukan patroli 2 jam sekali bersenjata lengkap.
Pengamanan difokuskan pada ruang check-in.
Pemeriksaan barang bawaan penumpang, serta pintu masuk bandara.
Sejumlah petugas juga disiagakan di ruang boarding pass pesawat.
Seperti diketahui, Selasa pagi.
Ledakan bom terjadi di depan penjagaan Sentra Pelayanan Kepolisian Terpadu SPKT Mapolresta Surakarta.
Ledakan berasal dari bom bunuh diri seorang pengendara motor.
Yang memaksa masuk ke halaman Mapolresta Surakarta.
Pelaku sempat dikejar seorang anggota Provos sebelum meledakkan diri.
Dari hasil olah TKP, pelaku diketahui adalah Nur Rahman.
Namun hingga sekarang kepolisian belum bisa memastikan.
Apakah pelaku termasuk jaringan teroris Indonesia yang selama ini dicari.